Pemandangan berbeda terlihat di los daging Pasar Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Jika biasanya para pedagang daging tampak melayani para pembeli, namun kini terpantau sepi.
Bahkan sejumlah pedagang daging memilih untuk tidur di depan lapak penjualan mereka.
Lantaran tak ada aktivitas jual beli seperti pada hari-hari sebelumnya.
Pemandangan serupa terlihat di Pasar Tebet, Jakarta Selatan.
Pedagang daging sapi di Los Daging juga tidak melayani pembeli hingga 22 Januari mendatang.
Di Pasar Grogol, Jakarta Barat, lapak penjual daging sapi juga terlihat sepi dari aktivitas jual beli.
Selain di ibu kota, aksi mogok berjualan juga terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Ratusan lapak penjual daging sapi di Pasar Baru yang biasanya ramai terlihat sepi.
Hal serupa juga terjadi di pasar tradisional Gudang Tiga Raksa Kabupaten Tangerang,
Rata-rata, pedagang yang melakukan aksi mogok berjualan ini.
Memprotes kenaikan harga di agen daging atau di tingkat rumah potong hewan.
Salah satu pedagang di Pasar Tebet mengaku,
Harga jual eceran naik dari Rp125.000 per kilogram menjadi Rp135.000 per kilogram.
Pedagang tidak mengetahui pasti apa penyebab kenaikan harga tersebut di tingkat agen.
Sih karena stok sapinya di kandangnya katanya nggak ada gitu, kosong gitu.
Jadi harga naik.

Atau di RPH-nya terlalu tinggi, mencapai 10.000 per kilo naiknya. Jadi saya tidak bisa berjualan karena ya tidak kesian sama para pembelinya.
Pembeli yang belum mengetahui kabar aksi mogok ini mengaku prihatin.
Dan menyayangkan harga jual daging sapi yang naik tinggi.
Apalagi di tengah pandemi yang membuat pelemahan daya beli.
Konsumen mengurangi konsumsi daging sapi.
Atau membeli dalam porsi yang lebih sedikit dari biasanya.
Bahkan ada juga yang terpaksa beralih membeli daging ayam.
Saya mau beli daging, tapi ternyata nggak.
Ada. Nggak ada daging gimana mau masak daging?
Terus jatuhnya ke ayam.
Di tengah protes pedagang dan kekecewaan pembeli,
Sejumlah pedagang sapi yang tergabung dalam Dewan Pimpinan Daerah Asosiasi Pedagang Daging Indonesia.
Pada Rabu pagi melakukan aksi sweeping ke sejumlah pasar tradisional di kawasan Jakarta.

Aksi sweeping ini dilakukan untuk memastikan para pedagang daging sapi di Jakarta dan sekitarnya.
Tetap melakukan aksi mogok sesuai dengan keputusan organisasi selama 3 hari ke depan.
Oh, nanti itu ada sanksi dari ketua APSI ya minimal.
Pasti ada sanksi lah dari persatuan tukang daging itu.
Para pedagang berharap ada tindak lanjut dari pemerintah.
Agar harga jual eceran bisa kembali turun ke Rp125.000 per kilogram.
Sehingga pedagang tidak merugi di tengah pandemi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.